Lagi-lagi beredar unggahan di media sosial yang menawarkan sebuah pulau.
Pekan lalu, Pulau Tambelan di Kabupaten Bintan, Kepulauan Riau dilelang dengan harga pembuka sebesar 1,4 triliun rupiah.
Pulau Tambelan merupakan salah satu pulau terdepan dan terluar di Bintan.
Memiliki pantai dengan pasir putih serta terumbu karang yang indah.
Pulau Tambelan dapat dijangkau dengan pesawat dengan waktu perjalanan selama 1 jam 15 menit dari ibu kota Kabupaten Bintan.
Pulau ini mendadak menjadi perbincangan setelah pekan lalu sebuah akun media sosial membuka lelang pulau tersebut dengan harga pembuka 1,4 triliun rupiah.
Pada unggahan itu juga disebutkan, lelang ditutup 21 Agustus.
Menyikapi hal tersebut, Sekretariat Daerah Kabupaten Bintan meminta warga tetap tenang.
Karena penjualan pulau tidak.
Diperbolehkan di Indonesia dan sudah diatur oleh undang-undang.
Warga pulau yang berpenduduk sekitar 5.500 jiwa itu merasa gusar.
Mengetahui ada yang mencoba melelang Pulau Tambelan.
Seorang warga meminta polisi dan TNI untuk menelusuri pemilik akun yang melelang Pulau Tambelan Bintan.
Agar dapat diproses secara hukum.
Saya kira itu pekerjaan yang kurang baik dan mesti dicari, diproses siapa yang menjual Pulau Tambelan.
Yang jumlahnya banyak ya, sekitar 72 pulau itu satu kecamatan.
Dan pulau terdepan di Kabupaten Bintan, Provinsi Kepulauan Riau.
Pada Jumat 27 Agustus, akun unggahan tentang pelelangan Pulau Tambelan.
Sudah tak dapat ditemukan di media sosial.
Penjualan pulau di Provinsi Kepulauan Riau sendiri bukanlah hal baru.
Sebelumnya, Pulau Ajab, Pulau Ayam, dan Pulau Kembung juga ditawarkan untuk dijual di situs daring.